Kapolda Metro Jaya Fadil Imran membentuk tim pencari fakta dalam kecelakaan maut yang menewaskan mahasiswa Universitas Indonesia M. Hasya Atala Syaputra.
Polisi turut melibatkan pihak eksternal seperti pakar keselamatan transportasi dan juga ahli otomotif.
Temuan atau fakta dari tim sus itu nantinya akan ditindaklanjuti agar bisa memberikan rasa keadilan dan kepastian hukum kepada masyarakat, khususnya keluarga korban.
Sebelumnya polisi menetapkan Hasya sebagai tersangka dalam kasus kecelakaan yang menewaskan dirinya.
Berdasarkan gelar perkara, sepeda motor yang dikendari Hasya oleng dan jatuh ke arah mobil yang dikemudikan pensiunan Polri.
Polisi menilai Hasya lalai dalam berkendara sehingga mengakibatkan dirinya meninggal dunia.
Yang pertama akan membentuk tim untuk melakukan langkah-langkah pencarian fakta.
Tim ini terdiri dari tim eksternal dan tim.